Ustadz.
Tarik, Pak.
Belum, belum saya tarik ini.
Astagfirullahaladzim, itu kayak suara.
Astagfirullahaladzim, itu kenapa itu?
Sobri sama Haikal berantem, Pak Ustadz.
Semuanya dengerin ya, Mpok Siti mau absen dulu. Takut ada yang masuk ke lubang lumpur.
Asun. Oh, ada apa? Ada apa? Mana? Dodot, Dodot botol. Iya, Bu. Cakep. Sobri, Sobri, Sobri, Sobri.
Ilah iloh, pada putih-putih pada main di lumpur, udah kayak kebo. Butet, tet. Horas, bah. Iya.
Sini jangan cuma absen, bantuin dong. Mundur. Sini bantuin juga. Ya. Alhamdulillah.
Kelar semuanya. Ini yang namanya pakai metode berjemaah. Saf-safnya dirapiin.
Anggap aja kuah rendang.
Marah sih marah.
Tapi jangan saya korbannya, Pak Ustadz.
Maklum, Pak De.
Saya nggak fokus.
Lihat itu tuh.
Makanya Pakde cengkramannya kuat.
Biar naik sendiri.
Oh, nggak usah.
Ya udah saya pakai selfie aja kalau gitu.
Bener kata si bos.
Pak Kiai Amin pantang menyerah.
Itu tanahnya ditanemin lagi.
Kita acak-acak lagi aja.
Kita harus pakai cara yang cerdas.
Supaya kita nggak ketahuan yang bikin onar.
Tanahnya Pak Amin ditanemin lagi, Bos.
Tuh kan, bener dugaan gue.
Gini aja, gue punya ide.
Sip. Oke. Gua tunggu laporan selanjutnya.
Jangan main perasaan makanya.
Hati boleh panas.
Tapi otak mesti dingin.
Maaf Pak De, saya tuh lagi kesel.
Jealous lah istilahnya ngelihat.
Tadi Ustadz Ridwan sama Ustazah Nurul berdua duaan begitu, pegang pegangan begitu.
Saya juga nggak pengen dipegang.
Kok Pakde jadi nyolot sih?
Tanggung banget tuh Pak De kotornya segitu.
Kalian ngapain sih ikutin aku?
Kita cuma jaga amanah dari Ustadz.
Udah, yang lain tenang di sini ya.
Ayo Butet, yang lain terusin di sini, tenang aja.
ulan buat t berhenti
udah beli ulan
ya udah kita
Aduh, gak lihat orang apa?
Ada apa ini?
Ada pangeran berkuda putih di sini. Tenang semua.
Singa, ular, harimau.
Beruang, sampai kutu loncat.
Takut sama Ustadz Musa.
Itu ular. Ya, ular tahu nggak apa-apa.
Kita tetap temenan. Lihat ya.
Ular nih beneran ya? Iya.
Yakin? Iya sih, bentuknya sih ular.
Ini cuma mainan. Mainan?
Semuanya tenang, anak-anak tenang. Ini ternyata cuma ular mainan ya.
Bukan ular beneran tuh.
Jalan-jalan membeli benang.
Belinya di perempatan.
Semuanya diharap tenang.
Ini cuma ular mainan.
Kalau enggak kan terpaksa Ustadz Musa bertindak kasar sama ular itu.
Tadi bukannya takut, Ustadz?
Enggak takut. Jadi gini, Ustadz itu.
Menjaga perasaannya ular.
Ular itu kan hewan buas. Nah, kalau Ustadz nggak takut?
Nggak ada wibawanya ularnya, makanya pura-pura takut.
Aja gitu. Oh, tadi teriak itu bukan takut.
Oh bukan, itu bagian dari acting.
Maklum mata anak teater.
Eh, udah.
Udah taruh lagi.
Tolongin tuh Pak De tuh.
jangan jangan gigit ular beneran
Akan berangkat kan.
Sebelah sini, Roy.
Siap hari kabur kabur.
Ustaz, tolongin Ustaz. Ya, pelan-pelan Pak De.
Pak De, belum saya tarik ini.
Astagfirullahaladzim, itu kayak suara.
Astagfirullahaladzim, itu kenapa itu?
Sobri sama Haikal berantem, Pak Ustadz.
Sini.
Ya Allah, Pakde.
Udah kayak kue putri malu.
Ya Allah, Pak De.
Tapi dia ganteng banget.
Iya, main di tempat begini.
Pakde, mau ditolongin ora?
Orang waras aja.
Eh, ya udah dah.
Emang Pakde mah pantes banget di situ, cocok.
Udah nginep aja, nginep ya.
Ya udah kalau betah mah udah di situ aja.
Ini tempat high class.
Pantes banget buat Pakde.
Aduh, perasaan saya udah kagak enak ini.
Kalau kagak ditolongin kasihan banget ya. Ya, jangan Ya. Gitu dong.
Bisa gak sih?
Ayo.
Udah.
Kenapa sih kalian ini berantem terus, ha? Ini Pak.
Dia bilangnya gak mau kabur, gak mau kabur.
Tapi tadi mau kabur.
Pasti bilang kamu nggak mau kabur.
Kabur.
Makasih ya.
Makanya dia ngomong gitu, makanya saya ngomong.
Aku mau ke tempat Pak Kiai. Aduh.
Haikal, tunggu, Haikal, tunggu.
Mana ngadu aja terus. Hehehe.
Mulut berisik banget deh, kayak piring kaleng.
Apa kata Ustadz? Jagain Haikal.
Diawasin, jangan diajak berantem.
Udah mulai sekarang kalian nggak boleh jagain Haikal lagi.
Biar ini jadi tanggung jawab Ustadz.